Upaya pencarian dan penyelamatan KRI Nanggala 402 yang hilang di perairan utara Bali terus dilakukan.
Namun demikian hingga kini TNI AL belum berhasil mendeteksi keberadaan kapal selam tersebut.
Untuk mengelaborasinya, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan dosen Teknik Kelautan ITS Wisnu Wardana.
Selamat sore, Pak Wisnu. Pak Wisnu. Selamat sore.
Pak Wisnu, ini kita bicara mengenai adanya dugaan.
Meskipun ini masih menjadi spekulasi ya terkait dengan adanya blackout.
Tadi koresponden kami juga mengatakan bahwasanya ketika pencarian kapal selam ada dua cara.
Yaitu dengan membaca sonar apabila kapal selam tersebut masih beroperasi dengan engine yang masih aktif.
Kedua adalah dengan magnetik.
Tapi saat ini yang bisa terbaca tadi adalah magnetitnya.
Berarti asumsinya blackout memang terjadi.
Apa yang sebenarnya yang terjadi dengan blackout itu, Pak?
Oh, begini, kalau kita bekerja dengan sonar,
Medianya kan media air itu yang dijalankan oleh sonar tersebut.
Berarti kita itu tergantung pada parameter-parameter air.
Seperti salinity, arus, temperatur, dan seterusnya itu.
Dan itu bisa resultannya nol.
Kalau seandainya resultan dari parameter air tersebut menunjukkan yang tidak positif untuk masalah komunikasi.
Saya kira begitu.
Berarti dengan asumsi seperti ini ada kemungkinan blackout itu masih sebuah dugaan.
Mengingat tadi Bapak katakan adanya kondisi arus, kemudian juga kedalaman.
Sehingga sonar tidak terbaca seperti itu, Pak.
Iya, jadi di model komunikasi sonar itu ada dua hal yang penting.
Yaitu parameter dari media air dan juga peralatan sonarnya.
Apakah dia rusak atau tidak.
Jadi kalau saya melihat situasi.
Nanggala ini.
Di mana dia itu sekarang pada posisi katakan 500 atau 600 meter di bawah permukaan air.
Sedangkan kapal selam itu didesain tidak lebih dari 300 meter.
Di bawah permukaan air.
Maka ini sudah terjadi sesuatu yang di luar kemampuan.
Desain kalau menurut saya.
Dalam arti bahwa kapal tersebut.
Kapal selam.
nah kalau sampai itu terjadi
Nyungsep ke dasar laut. Nah, kalau sampai itu terjadi, ya kemungkinan peralatan sonarnya rusak.
Iya, kita coba kesampingkan dulu beberapa asumsi, Pak.
Terkait dengan apakah memang sonarnya mengalami kerusakan.
Kemudian apakah ini akibat karena blackout.
Lalu adalah sekarang pertanyaannya adalah mengenai evakuasi, Pak.
Kalau kita bicara mengenai evakuasi.
Adalah salah satu yang paling utama adalah para penumpang.
Di mana di sini adalah anggota TNI.
TNI Angkatan Laut yang masih ada di dalam sana.
Kalau saya ingin bertanya, Pak.
Sebagai warga yang umum tidak tahu.
Seperti apa proses evakuasi?
Emergensi evakuasi di sebuah kapal selam.
Apakah seperti sebuah pesawat?
Kemudian ada belalai yang bisa tiba-tiba menjadi sebuah pelampung.
Seperti itu, Pak.
Dengan kedalaman di bawah laut sampai 500 meter seperti itu.
Kemungkinan-kemungkinan seperti apa nih Pak?
Penyelamatan yang sederhana.
Dan bisa dinalar oleh kami, Pak.
Ada beberapa.
Cara salvage ya.
Yaitu dengan menggunakan pelampung-pelampung itu.
Kalau memang posisi kapal selamnya memungkinkan untuk diangkat selama pelampung itu.
Kalau tidak mungkin.
Ya terpaksa harus menggunakan tali dan seterusnya.
Kemudian diangkat ke arah tongkang.
Ada kren-kren besar di situ yang menderek kapal selam itu ke atas.
Saya kira itu, Pak.
Ya, kalau saya tadi sempat meriset ya Pak.
Dengan kondisi di kedalaman 700 meter.
Berarti menggunakan teknologi yang
Salah satunya yang saya dapatkan ini adalah menggunakan wahana Deep Submergence Rescue Vehicle atau DSRVF.
Apakah ini memungkinkan, Pak, dengan kondisi ini?
Tergantung dari posisi bagaimana kapal selam itu sekarang berada. Gitu.
Kalau 500 meter di Selat Bali.
Itu kapal selam sudah masuk seperti ke arah Palung begitu, Pak.
Jadi dia itu sudah nyungsep ke arah Palung.
Tidak di dasar laut.
Kedalaman di situ saya perkirakan kok tidak sampai sedalam itu ya.
Jadi kalau sampai dalam itu berarti dia sudah masuk ke arah palung tadi itu.
Dan penyelamatannya kalau sudah begitu harus diderek, Pak.
Dia tidak bisa lagi karena akan nyangkut-nyangkut dan seterusnya.
Atau kalau memang memungkinkan ya dengan pelambung-pelambung tadi.
Tetapi itu harus dilakukan juga dengan cara yang hati-hati juga.
Iya, Pak Wisnu, kalau kita bicara mengenai bobot daripada kapal selam sendiri mencapai 1.395 ton.
Apakah memungkinkan di derek dan teknologi seperti apa nih Pak?
Mengingat waktu kita Sriwijaya Air saja tidak bisa.
Pengalaman dari kapal selam Kursk Rusia yang juga tenggelam di Laut Merah atau Laut Hitam gitu, lupa saya.
Itu dia menggunakan bahasa.
Dua batch di atas.
Karena sudah susah untuk mengapungkan kembali kapal itu.
Dia diderek ke atas dan menggunakan kren-kren besar.
Dan kapal selam itu berhasil diangkat dalam waktu kira-kira 2 bulan setelah kejadian, Pak.
Oke, Pak Wisnu, kita bicara mengenai strategi ya.
Tadi Anda katakan beberapa kemungkinan penyelamatan.
Baik itu menggunakan parasut, mungkin apakah pelampung sementara.
Kemudian juga menggunakan hidrolik, pengangkutan dan dongkrak mungkin yang bisa mengangkut kapal selam.
Tapi kita berbicara mengenai waktu nih Pak.
Oksigen sangat terbatas.
tujuh puluh dua jam kurang lebih sampai tanggal dua puluh empat
Dan di dalam ada puluhan kru TNI Angkatan Laut yang masih ada di sana, Pak.
Bagaimana Pak sebenarnya solusi sederhana dan strategi apa nih Pak?
Dengan adanya kapal-kapal KRI yang datang.
Bantuan dari Singapura, dari Malaysia, Pak?
Tetap prinsipnya kita tidak ada yang sederhana di dalam penyelamatan kapal selam itu.
Rumit.
Selalu rumit karena apa?
Sizing kapal selam sendiri sudah besar, Mas.
Dan untuk mengangkat benda sebesar itu harus diperlukan pelampung-pelampung yang banyak.
Dan cukup buoyancy-nya, daya angkatnya cukup.
Yang mampu mendongkrak kapal itu ke atas.
Atau dengan cara tali-tali tadi.
Ya hanya dua cara itu aja.
Jadi tidak ada yang sederhana saya pikir kalau masalah kecelakaan.
Pak, ini terakhir Pak, terkait dengan mungkin selalu menjadi perdebatan usia daripada kapal selam sendiri.
yang diproduksi tahun seribu sembilan ratus delapan puluh satu
Meski ini tidak menjamin bahwasannya kualitas berbanding lurus dengan usia ya Pak.
Lalu sebenarnya kondisi seperti apa nih Pak?
Terutama kita bicara dengan alutsista Indonesia, Pak.
Memang benar sekali bahwa ini adalah produk kapal selam dengan teknologi tahun 80.
Itu sedang dibangun yang baru.
Dengan lahan yang baru.
Dengan sistem sistem pengelasan yang modern pada saat itu.
Tetapi di saat kita sudah berumur 40 tahun itu.
Kemampuan struktur untuk menahan gaya hidrostatik itu juga menurun, Pak.
Kalau dulu itu dia didesain 300 meter ketenggelaman.
Sekarang dengan usia 40 tahun itu saya perkirakan.
Ini saya pribadi memperkirakan.
Dia tidak lebih menyelam sedalam 200 meter saja.
Makanya kalau sampai terjadi sekarang itu kapal berada pada posisi 500.
Pasti ada terjadi sesuatu kalau menurut saya.
Baik, terima kasih perbincangan dengan Pak Wisnuwardana.
Semoga proses evakuasi dari kapal ini bisa segera ditemukan.
Selamat sore, Pak.